Nyebelin banget sih Rum.
Bukannya ngebelain orang tua sendiri.
Malah ngunggulin orang lain.
Supaya cabangnya di mall tuh gak keburu dibuka.
Lagian yang mau daftar program si Sulam sudah banyak.
Alasannya kan si Sulam orang baik.
umi sebenernya kagak mau denger
Umi sebenarnya kagak mau denger.
umi sebenernya kagak mau denger
umi sebenernya kagak mau denger
Tahu sendiri watak orang Indonesia.
Kalau nggak diterima, marah.
Nyamuk. Rumah kita deh dihancurin.
Serem juga ya, Lam ya.
Sekarang dipercepat aja jualannya.
Terus kalian kita langsung buka cabang.
Kita nggak boleh gegabah.
Kudu dipikir dulu mateng-mateng.
Ntar keburu rumah kita itu.
Diamuk sama massa.
Au, au, au, deh. Lu nggak bisa bayangin sih gimana itu orang dulu-dulu datang ke rumah kita mau ngelamar kerja, tapi yang diterima cuma dua orang buat pelayan. Pak Haji Sulam itu.
Bu Haji, tapi Pak Haji Sulam yang sukses. Padahal dia cuma jualan bubur.
Dia tuh orang yang suka.
Pamer, tahu nggak? Bukan pamer, Bu Aji.
Dia itu cuma nunjukin bahwa dia tuh
Untuk usaha.
Dia tuh cuma sombong.
Cuma kepengen diomongin orang ke sana kemari.
Begitu. Tahu nggak?
Tapi kan itu buat panutan buat orang lain.
Udah, nih kembaliannya.
Buruan pergi sana.
Sini lu belain dia lu.
Lu kira siapa lu gak kenal gue lo.
Umi kok di sini? Abah belum pulang emangnya?
Gimana sih? Ngapain Umi mondar mandir di sini?
Kalau abah lo udah pulang.
Gitu banget sih, ditanya sama anaknya judes banget.
Ya udah, Umi Rum masuk ke dalam ya.
Tuh dia, abah lu pulang.
Duduk sini baik.
Masih dalam taraf negosiasi, Mi.
Aduh, jangan kelamaan negosiasinya.
Kita kan mesti ngegedein warung kita.
Sebelum si Sulam pindah ke mall.
Karena gosipnya udah gencar, Bah.
Ye, ada yang bilang katanya.
Si Sulam tuh.
Kuping Umi ini udah dengernya rasanya sakit.
Kelewatan tuh ya si Sulam.
Abah ada ide.
Dia kan lagi butuh karyawan nih.
Nah, mendingan kita bikin gosip aja, Mi.
Nah, si Sulam membuka lowongan kerja.
Membutuhkan karyawan yang banyak.
Nah, ntar kan orang pada ngelamar.
Kejebak dah itu.
Biar aja, ntar kan banyak ngelamar kan.
Kok gak bener itu bohong.
Kita lihat dah kejadiannya ntar.
Warga akan mengamuk tuh.
Dan menuduh si Sulam membohongi mereka.
Tinggal kita suruh Mali sama Tarmiji.
Ngompori biar dibakar sekali tuh rumahnya.
Tanah yang di Jatinegara dijual.
Umi tanah melulu sih.
Dari mana aja sih lu?
Abah pulang main kabur aja lo.
Ini baru.
Mau langsung masuk ke kamar?
Capek banget.
Tadi Rum habis ketemu sama Fauzul.
Abis ketemu sama donatur.
Soalnya ada yang mau kasih Al-Quran.
Masa Rum bohong sih?
Kalau lu sampai nemuin adik iparnya si Sulam.
Abah tenang aja.
Pokoknya kalau Rum mau ke rumahnya Bang Haji Sulam.
Nanti Rum bilang sama Abah sama Umi.
Jadi Rum gak akan diem-diem.
Rum tuh mau minta Bang Haji Sulam.
Untuk jadi inspirasi buat anak anak.
Supaya anak-anak didikan Rum itu pada semangat.
Ya biarpun Bang Haji Sulam itu tukang bubur.
Dengan penghasilan yang gak seberapa.
Tapi kan dia bisa naik haji.
Lu gak mandang Abah lagi nih?
Abah ini naik haji lebih duluan dari si Sulam.
Waktu Abah umur 10 tahun.
Betul tuh, Rum.
Waktu haji yang kedua.
Waktu itu abah lo mau nikah sama Umi.
Kalau nggak salah waktu itu Umi umur 23 tahunan ya, Bah ya.
Oh, pantes aja.
Abah udah lupa ya beberapa pelajaran dari haji itu.
Jangan jadi anak kurang ajar ya, Rum.
Gini-gini, Abah ini tujuh turunan sudah naik haji semua.
Itu dia, Bah.
Yang bikin Rum gak mau jadiin Abah itu.
Jadi inspirasi untuk anak-anak didik Rum.
Soalnya kan Abah udah kayak dari sananya.
Tapi Rum, si Sulam itu haji lotre.
Tapi Abah mikir deh.
Kenapa Bang Haji Sulam itu bisa dapat
Undian dari bank.
Ya karena Haji Sulam itu.
Rajin banget, Bah, tahajudnya.
Udah gitu Haji Sulam juga selalu berdoa.
Minta sama Allah.
Makanya Haji Sulam itu bisa kayak gini sekarang.
Nah, Abah sama Umi sekarang udah ngerti kan?
Yaudah sekarang rum mau masuk dulu ya.
Nyebelin banget sih Rum.
Bukannya ngebelain orang tua sendiri.
Cut langsung si Sulam.
Supaya cabangnya di mall tuh.
Gak keburu dibuka.
Yang mau daftar program si Sulam sudah banyak.
Alasannya kan si Sulam orang baik.
Umi sebenarnya kagak mau denger.
Abah juga pasti juga.
Udah pada denger.
Kalau si Sulam mau buka warung di mall.
Ayo kasih tahu ya.
Dia tuh butuh karyawan banyak buat buburnya.
Kalau ibu-ibu nih ada keluarga yang belum kerja.
Cepetan nih suruh ngelamar ke sono.
Nah, tuh dia.
Ayo mau kasih tahu sama yang lain nih.
Biar jadi seru, rame.
Pada kagak ngelamar.
Bubur ayamnya si Sulam.
Kan dia mau buka di mall.
Oh iya, makasih Bu Haji, Mponyi.
Si Sulam tuh rada cules.
Mau ke mana lo?
Mau ngelamar ke Haji Sulam.
Lu berdua yang mau ngelamar kerja apa?
Gue juga mau ngelamar kerja.
Nih, dengar ya.
Gua pernah lulusan komputer.
Alah, kebanyakan ngomong lu pade.
Gue yang bakal keterima.
ada yang ngelaktir bubur nih
Ya.
Iya.
Astagfirullahaladzim.
tenang tenang tenang
gak gak gak gak

enggak enggak enggak